Pemerintah Turki menyebutkan ada 9 sekolah di Indonesia yang dianggap memiliki keterkaitan dengan organisasi teror Fethullah atau FETO.
Pemerintah Turki berharap agar sekolah-sekolah tersebut ditutup.
Namun Sekolah Kharisma Bangsa, salah satu sekolah yang ada di daftar itu, menolak tuduhan tersebut.
Nama-nama 9 sekolah yang dianggap berkaitan dengan organisasi teror Fethullah atau FETO ditulis dalam siaran pers yang tercantum di laman Kedutaan Besar Turki untuk Indonesia.
Dalam keterangan pers yang terbit pada 28 Juli, Sekolah Kharisma Bangsa yang terletak di Tangerang Selatan masuk dalam daftar tersebut.
Di sekolah yang didirikan pada tahun 2006 ini memang ada 9 dari 15 tenaga pengajar asingnya yang berasal dari Turki.
Pada awal pendiriannya, sekolah ini pernah mendapat bantuan fasilitas belajar dari LSM asal Turki, Pacific Country Social and Economic Solidarity Association, PASIAD.
pasiat telah dibubarkan pada tahun dua ribu lima belas

Namun pihak Sekolah Karisma Bangsa menegaskan jika sekolah mereka adalah sekolah nasional yang dimiliki warga Indonesia dan tidak memiliki keterkaitan dengan organisasi teror mana pun.
Ya, apalagi dengan Fathullah Gulen yang disangka-sangka oleh Kedubes tersebut ya, kita tidak ada hubungan baik langsung maupun tidak langsung sebetulnya.
Karena kebetulan saja ada warga negara Turki yang menjadi guru di sini ya.
Jadi saya tekankan mereka guru dan guru sains gitu ya.
Jadi tidak adalah kesempatan mereka kalaupun misalkan mereka punya paham-paham seperti itu.
Terkait hal ini, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy Jumat kemarin melakukan kunjungan ke sekolah ini.
Ya, alhamdulillah kemarin Bapak Menteri Pendidikan yang baru sudah datang ke Kharisma Bangsa.
Dan mereka menyatakan bahwa menjamin, ya, setelah mereka datang ke sini, mereka menjamin bahwa 9 sekolah yang ada di list tersebut tidak akan ditutup.
Nah, mengenai yang lain-lainnya akan dibicarakan dengan kementerian yang lain.
Meski dituduh memiliki keterkaitan dengan organisasi teror, Sutirto mengatakan hal itu tidak mengganggu aktivitas belajar mengajar di sekolah yang memiliki lebih dari 700 murid di tingkat SD, SMP, dan
Yedi Totama, Tangerang Selatan. Semesta Bilingual Boarding School di Semarang, Jawa Tengah membantah terafiliasi dengan kelompok Fathul.
Gulen seperti yang dituding oleh pemerintah Turki. Pihak sekolah Semesta justru menganggap tudingan pemerintah Turki sebagai bentuk intervensi Turki terhadap pendidikan di
Indonesia. Meski sekolah pernah bekerja sama dengan organisasi Pasiat dari Turki, pihak sekolah membantah memiliki kurikulum atau idealisme politik yang berhubungan dengan Turki.
Kerjasama yang tertuang dalam peraturan pemerintah itu telah berakhir pada 2015 yang lalu.
Sementara itu pemerintah Indonesia tidak menginginkan urusan dalam negeri diintervensi oleh pihak luar.
Hal ini disampaikan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Menanggapi adanya permintaan menutup 9 sekolah di Indonesia yang diduga terkait dengan kelompok Fethullah Gulen. Selalu mengedepankan politik bebas aktif ya. Tentunya kita juga tidak mau urusan dalam negeri kita dicampuri oleh siapa pun. Maka dengan demikian urusan dalam negeri Indonesia.
Indonesia menjadi tanggung jawab Indonesia, termasuk siapa pun yang secara resmi diatur dalam undang-undang telah mendapatkan persetujuan oleh pemerintah di Indonesia, tentunya peraturan perundangan Indonesia lah yang digunakan.
Dan saat ini kita sudah tersambung dengan Kepala Pelaksana BPBD Garut, Bapak Satria Budi. Pak Satria, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Satria, terima kasih atas waktu Anda. Pak Satria, apakah sudah ada informasi laporan kerusakan akibat gempa yang terjadi jam 5 sore tadi?